Zona penerapan parkir non-tunai di Kota Bandung semakin bertambah.
Setelah Jalan Braga, kini Jalan Sudirman turut menerapkan aturan parkir non-tunai.
Bagi kendaraan roda 4 maupun roda 2.
Setelah diterapkan di Jalan Braga,
Pemerintah Kota Bandung mulai menerapkan aturan parkir non-tunai di Jalan Sudirman pada Senin 2 Juli 2020.
Warga yang akan memarkirkan kendaraan di sepanjang Jalan Sudirman
Mulai dari perempatan Jalan Oto Iskandar Dinata hingga persimpangan Jalan Gardujati,
Diharuskan membayar parkir lewat mesin parkir elektronik.
Namun, aturan bayar parkir non-tunai di Jalan Sudirman ini masih membuat sejumlah warga kebingungan.
Warga mengaku belum mendapat informasi mengenai pemberlakuan parkir elektronik.
Di salah satu kawasan sibuk di Kota Bandung ini.
Harus ada pengumuman kalau ada harus pakai e-money, kan belum tentu punya.
Ya kan? Jadi ini belum ada pengumuman sama sekali.
Saya baru tahu ini.
Udah gitu parkirnya kenapa jadi sempit jadi gini?
Nggak jadi lancar.
Kalau pengumuman dulu sih jadi masyarakat siap ya.
Ini kan belum pada tahu kayaknya.
Banyaknya warga yang bingung membuat tugas juru parkir di kawasan ini bertambah.
Mereka harus membantu para pengendara untuk menggunakan mesin parkir elektronik.
Ya kebanyakan nggak punya kartu jadi pada beli ke Bank BJB.
Jadi yang punya kartu baru ngetik sendiri.
Kebanyakan mah mengeluh.
Ribet katanya, parkir susah.
Jadi mundur maju gitu.
Lagi pula sekarang kan harus pakai kartu.
Kadang-kadang yang nggak punya disuruh pergi dulu.
Nggak boleh parkir dulu sementara.
Bandung memaklumi masih banyaknya warga yang bingung dengan penerapan aturan parkir non-tunai.
Namun, aturan ini akan terus dijalankan karena mampu mendongkrak retribusi parkir.
Evaluasi yang di Jalan Braga ada kenaikan 3-4 kali lipat.
Dulu sebelumnya 800.000 per hari.
Setelah ada pemberlakuan zona parkir non tunai menjadi 2.500.000 per hari.
Target Sudirman hampir sama dengan Braga.
Jadi kita menargetkan 3 kali lipat ya.
Lipat dari pendapatan semula.
Pendapatan semula 800 ribu per hari.
Ya, kurang lebih 2.400.000 target kita.
Setelah Jalan Braga dan Jalan Sudirman, rencananya Jalan Otto Iskandar Dinata akan dipersiapkan menjadi zona parkir non-tunai selanjutnya.
Aturan parkir non tunai ini diharapkan mampu mengoptimalkan keberadaan mesin parkir elektronik.
Dan nantinya aturan ini akan diberlakukan di 57 ruas jalan yang memiliki
Mesin parkir elektronik di Kota Bandung.